sampai jumpa di video selanjutnya
Kita jalani dulu adalah bisnis yang menjanjikan, bisnis yang bagus.
Selalu ada yang mau merebut, selalu ada yang berusaha mempertahankan.
Remon sudah menghubungi saya.
Dan saya akan memberikan kesempatan terakhir untuk membuktikan bahwa dia dan anak buahnya berguna.
Tugas mereka adalah menghabisi orang-orang yang belakangan ini muncul menjadi backing buat orang-orang di jalan, pasar, dan terminal.
Orang-orang yang pernah menyerang kalian dan anak buah Remon di parkiran.
Cari tahu siapa mereka.
Kalau mereka bisa kita habisi,
Masalah yang mengganggu bisnis kita selama ini akan selesai.
Kita berangkat sekarang.
Saya harus berangkat sekarang.
Akang yang ngajak Didu kerja.
Buat jadi tukang parkir?
Masih ada lowongan buat satu orang lagi?
Akang ini bukannya.
Dulu dia di pihak musuh kita.
Kita.
Sama salah seorang yang dulu nyerang kita.
Didu memang pengkhianat.
Kita bisa maksa minta keterangan dari Didu.
Siapa orang itu?
Siapa teman-temannya yang lain?
Yang waktu itu ikut nyerang kita.
Temen temennya Kang Cecep suka datang ya?
Siapa aja yang suka datang?
Kayaknya setiap hari.
Sekarang Didu kerja di parkiran.
Sama saudara Bubun.
Sama Iwan juga.
Tapi Didu sama saudara Bubun nggak tahu kalau saya sebetulnya sudah teman lama sama Iwan.
Terus, terus, terus.
Iwan masih di Bandung?
Kenapa dia nggak datang ke saya?
Telepon aja enggak.
Apa dia udah lupa sama saya?
Iwan nggak mau nelepon kalau belum ada waktu buat ketemu.
Dia lagi sibuk.
Saya butuh kamu buat maksa Didu ngasih informasi.
Siapa sebenarnya orang-orang yang jadi backing orang-orang yang di jalan, di pasar, dan di terminal.
Kalian berdua nggak berani sama Didu?
Didu sekarang di parkiran.
Dia nggak sendirian.
Menurut kamu, saya kelihatannya gimana?
Yang saya tanya bukan kepala saya, tapi penampilan saya. Kelihatannya gimana?
Nggak usah dikasih tahu.
Saya udah tahu sendiri. Sejak tadi mulai pakai baju sama celana ini.
Kenapa? Biasanya kalau saya sama Ujang ke sini.
Sekarang kenapa enggak?
Si Cecep keterlaluan.
Saya ada perlu. Kita ngobrol di tempat lain.
Gak bisa, saya lagi sibuk kerja.
Saya udah ngajak baik-baik. Jangan sampai saya paksa.
Coba aja kalau bisa maksa.
Dipaksa. Kamu nantang saya? Iya. Kalau
Kamu terus maksa dia.
kamu terlalu dewet

Ada yang bisa saya bantu?
Saya udah booking mau perawatan.
Sebentar, saya cek dulu.
Kalau mau beli kicimpring family,
Ada mobil mau parkir?
Tadi di parkiran ada orang.
Saya minta bantuan anak buah Kang Remon.
Buat cari info dari Didu.
Siapa yang nge-backing orang-orang di jalan?
Di pasar dan di terminal.
Tapi anak buah Kang Raymond.
Dihalangin sama teman Didu.
Anak buah Kang Remon dihajar sama teman Didu.
Teman Didu itu.
Tukang parkir juga.
Atau dia yang backing parkiran?
Saya kurang tahu juga.
Soalnya baru sekarang lihat dia.
Siapa pun yang ngehajar.
Anak buah Raymond.
Berarti Remon sama semua.
Bila pelayanan kami kurang memuaskan.
Sekaligus saya nyatakan.
Kerjasama kita sudah selesai.
Siapa yang mengalahkan kamu?
Saya nggak kenal orang di parkiran.